Berbeda cerita di Gresik, Jawa Timur.
Ratusan personil Bintara Pembina Desa atau Babinsa Kodim 0817 Gresik ini tengah berpatroli ke desa-desa di wilayah Gresik, Jawa Timur, Senin siang.
Patroli turun desa ini dilakukan menyusul maraknya aksi premanisme terhadap kepala desa.
Yang dilakukan oknum yang mengatasnamakan LSM dan wartawan gadungan.
Aksi premanisme tersebut membuat takut sejumlah kepala desa hingga enggan berkantor di balai desa setempat.
Patroli ini dipimpin langsung Komandan Kodim 0817 Gresik, Letkol Infantri Ahmad Saleh Ranaha.
Usai berdialog dengan sejumlah kepala desa di tiga kecamatan wilayah Gresik Utara,
Dandim 0817 memerintahkan para Babinsa agar lebih intensif berpatroli ke balai desa.
Hari ini full melaksanakan turun langsung ke desa.
Yang mana berdasarkan informasi yang kami dapat langsung dari jajaran kepala desa.
Karena selama ini sudah terlalu banyak mereka terintimidasi, diganggu oleh oknum.
Rekan-rekan wartawan, kemudian ada oknum juga dari LSM.
Itu memangnya dari teman-teman kepala desa sekali lagi jangan takut, jangan resah.
Apa memang anggarannya ada?
Dan itu diperbolehkan.
Sesuai dengan Moses.
Bahkan Pak Bupati yang resmi.
Patroli keliling desa ini sebelumnya juga digelar di Gresik Selatan.
Di antaranya Desa Domas, Kecamatan Menganti, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian,
Dan Desa Driyorejo, Kecamatan Driyorejo, Gresik.
Tim Liputan CNN Indonesia.